Udah pegang? Udah, Pak. Pegangin ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum. Assalamualaikum Jennifer. Jennifer, ini Kak Febri. Febri.
Kusoy ganteng. Kalau aku udah sering pacaran, Kang Kusoy, tapi cuma bentar-bentar doang. Habisnya cowok-cowoknya.
Nyebelin, pada bikin bete terus. Tapi kalau sama Kang Kusoy, aku mau kok buka hati.
Jangan-jangan Kang Kusoy selama ini belum pernah pacaran gara-gara Kang Kusoy nungguin.
Koyum. Malu-malu berarti iya. Usaha sih boleh. Kalau warungnya maju, Kang Koswara bakal bisa beli mobil. Dia jadi
Orang pertama di Ciraos yang punya mobil.
Hebat ya. Iya, Tang. Saya mah motor juga belum punya. Kang Koswara mah udah mau beli mobil.
Jangan pada ngobrol aja atuh. Tah, diminum kopinya. Iya, Kang.
Sini sama yang di sini khusus makan.
Iya, insya Allah rencananya teh begitu.
Gimana caranya biar bisa maju, Kang Kos?
Aduh, saya juga nggak tahu, Kang. Saya emang nggak punya ilmunya. Saya cuma ngerjain apa yang ada.
Gak berpikir neko-neko, jalanin aja. Iya, Kang. Orang hanya bisa maju kalau ininya, pemikirannya maju.
Iya, Wak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk.
Pokoknya Neng gak mau lagi periksa sama dokter.
Di puskesmas aja. Dokter genit.
Nanti kita obrolin ya. Kalau bayinya perempuan, mau dikasih nama siapa, Ce?
Kasih nama Hillary Clinton aja.

Nyiapin nama Donald Trump kalau nanti saya punya anak laki-laki.
Kalau anaknya perempuan, mau dikasih nama Monica sama Denny. Ya.
Kalau laki-laki, saya mah pengennya nama yang berbau Indonesia, nama-nama orang Sunda.
Ini teh kapan selesainya? Gak selesai-selesai, segini-gini terus. Sabar.
Atuh Neng, kan baru dikerjain tadi pagi.
Yang penting mah warnanya teh sesuai kemauan Neng.
Ya udah tuh, Neng mau ke dalam aja.
Sok atuh makan.
Kata Bu Guru Yola, kita habis makan langsung ke rumahnya Jeniper.
Ngapain kak kita ke rumahnya Jennifer?
Kita harus bujuk Jennifer supaya Jennifer itu mau sekolah lagi.
Jennifer harus kita bujuk Debbie.
Biar Jennifer tahu kalau kita bertiga tuh sayang sama dia, ya.
Kenapa? Sayurannya udah mau habis.
Kok bengeknya kambuh?
Stres, Mang. Semuanya pada ngutang.
Bayarnya minggu depan nunggu transferan.
Buat modal dagang besok saya sudah tidak punya.
Jadi saya hitung hitungannya nggak tahu.
Si Emang ngidernya ke mana aja?
Buat alat masak masak Lebaran.
Besok saya rencana mau ngider ke Malaganti.
Bulan Ramadannya masih sebulan lagi.
Orang orang udah pada sibuk mikirin Lebaran.
Kita istirahat di musola yuk.
Sekalian salat zuhur.
Jalannya pelan aja.
Jennifer bener sayang.
Orang orang jahat sama Jennifer.
Makanya Papa harus percaya sama Jennifer.
Mereka nyuruh papa marah-marah sama Jennifer.
Mereka ingin memisahkan kita, Pa.
Mereka mau pisahkan kita.
Kita lewat jalan belakang aja ya, Pak.
Di belakang rumah kita kan nggak ada jalan, sayang.
Oh iya, Jeniper lupa.
Kita lewat jalan kecil aja, Pak.
Kalau kita lewat jalan sana.
Nggak lihat. Kalau orang nggak.
Lihat, kita juga nggak bisa.
kamu naik dulu